Aku istri luar biasa.
Iya, Sa. Lo emang luar biasa.
Ya ampun, Nino, makasih ya.
Ini tadi ada yang datang mengantarkan ini.
Baik, permisi, Pak.
Dia pakai gelang dari lo loh.
Aku tahu kok.
Kemarin waktu Nino datang ke sini.
Dia juga pakai gelangnya.
lu udah lihat langsung ya
Gue masih ada kejutan lagi buat lo.
Serius dari Nino kan?
Makan.
Kasih buat gelangnya.
Akan aku pakai, semoga kamu cepat sembuh.
Ya.
Kok Nino bilang cepet sembuh?
Aku kan gak sakit, aku sehat.
Oh iya, Sa.
Lagi.

Salah satu istri luar biasa.
Ini buat aku.
Biasa.
Ya ampun, Nino, makasih ya.
Ngapain kamu di sini?
Iya, Sa.
Udah keluar dari lapas.
Bukan urusan kamu.
Saya sudah tegaskan ke kamu.
Untuk tidak mengganggu Elsa lagi.
Kurang jelas saya bicara.
Bukan untuk mengganggu Elsa.

Alamat Elsa untuk kamu. Saya sangat menyesal karena ternyata kamu justru
Justru membuat Elsa semakin.
Tolong jangan pernah kamu datang lagi.
Tante, saya ke sini bukan mau bikin Elsa menderita.
Saya cuma pengen Elsa cepat sembuh.
Lagian Tante lihat sendiri kan, apa ada Elsa histeris.
Dia bahagia, Tante.
Iya, dia bahagia.
Tapi kalau sampai Nino ngeliat kamu ada di sini.
Dia akan semakin benci sama Nisa.
Kamu paham kan maksud saya?
Jangan pernah kamu datang lagi ke sini.
Saya bakal pergi dari sini.
Tapi ingat, Tante.
Saya pasti datang kembali.
Ke sini lagi.
Sampai Elsa sembuh.
saya permisi tante
setemu dia tuh
Saya.
sarah tau veel itu

Om kebetulan udah dapet nih data-datanya Iqbal.
Alhamdulillah, kok cepet banget?
Iya, cepat juga detektifnya Om.
Ini kapan ya Om bisa mampir ke rumah?
Om, kalau misalkan hari ini kayaknya belum bisa deh.
Soalnya aku ada keperluan, jadi aku harus keluar.
Kalau besok gimana?
Besok aja kalau gitu ke rumah Om ya.
Ajak Rena sekalian.
Makasih banyak ya, Om, ya.
Ya udah, kalian kasih tahu datangnya jam berapa.
Nanti akan Om siapin makanan yang enak buat kamu.
Ya ampun, gak usah. Nanti ngerepotin ah.
Gak repot lah.
Kamu kan putrinya Sofia.
Sama sekali nggak repot kok, kamu datang aja ya.
Mama pasti seneng ya.
Ngeliat kita akhirnya bisa bertemu, Om.
Mama pasti bahagia di atas.
Rena.

Pasti senang.
Kamu ngeliatin aku gitu banget?
Lo kok malah tanya kenapa?
Tadi kamu cerita apa sama saya?
Aku lupa, aku lupa.
Ini loh, Mas.
Jadi admin.
Kampus aku itu.
Tunangannya si Dennis.
Karena Dennis menghilang, makanya sekarang dia lagi nyari.
Dia sampai bikin selebaran kayak gini loh.
Om Irfan ngasih tahu kalau dia tuh udah dapet info soal masalah Iqbal.
Tadi dia mau datang ke sini.
Mau ngasih tahu tentang info itu.
Tapi karena aku bilang aku sama kamu lagi ada urusan.
Jadi aku bilangnya besok.
Udah, sekarang kita siap siap dulu ya.
Nanti selesai dari nikahan.
Baru kita telepon lagi Om Irfan.
Kita janjian untuk besok.
Saya simpan.